Ribuan pendukung Front Pembela Islam memadati Stadion Kamal Muara berkapasitas 10.000 orang untuk memperingati Milad ke-19 FPI.
Milad kali ini tidak dihadiri pemimpin FPI Rizik Syihab karena tengah berada di luar negeri.
Tampak di panggung utama Gubernur terpilih DKI Anies Baswedan dan Tommy Soeharto serta tokoh pemuda agama lain.
Ketua Tanfizi DPD FPI Jakarta Abdul Majid mengatakan tema Milad ke-19 kali ini merawat kebinekaan dalam bingkai NKRI bersyariah menjadi jawaban FPI atas persepsi masyarakat yang menganggap bahwa organisasi ini sering bertindak keras dan kurang toleran.
FPI sempat dibilang di masyarakat, wah ini agak-agak keras ini. Bagaimana Bang pendapatnya? Bang?
FPI itu mengakui dengan beragam macam suku.
Bangsa, bahasa, dan agama yang ada di Indonesia.
Karena itu dalam Milad FPI yang ke-19 bertepatan dengan HUT RI yang ke-72, kita ajak dari berbagai macam lintas agama untuk menunjukkan bahwasanya FPI senantiasa sinergi dengan mereka.
Jadi fitnah-fitnah dari mereka yang tidak mengerti dan nggak tahu bahwasanya FPI itu keras, terjawab sudah.
Pemimpin besar FPI Rizieq Shihab menyapa para peserta.
Milad FPI ke-19 melalui rekaman suara yang diperdengarkan di Stadion Kamal Muara, Jakarta.
Dalam rekamannya ini, Rizieq menyerukan tentang perjuangan mengisi kemerdekaan.
Sama-sama merdeka. Sekali lagi merdeka. Sekali lagi merdeka.
Bebas lawan kejahatan, bebas suarakan kebenaran, bebas tegakkan keadilan. Merdeka itu juga lunas, lunas dari utang dan segala beban. Merdeka itu juga tuntas, tuntas atasi pengangguran dan kemiskinan.
Melalui.
lantas berhutang dan segala beban
merdeka itu juga lantas
RI ke-72 ini.

Kemerdekaan sejati semakin berkobar dan membara.
Sehingga tercapai kemenangan.